Di sisi lain kami juga sedang menyiapkan seseorang sudah didaftarkan sebagai bakal calon anggota DPR, DPRD Provinsi, Kabupaten Kota.
Dan kemudian terkena masalah hukum ya, katakanlah masalah hukum pidana.
Itu ukuran yang dijadikan pegangan KPU adalah status seseorang itu apakah sudah menjadi terpidana atau belum.
Berdasarkan putusan pengadilan yang berkekuatan hukum tetap atau yang sudah inkrah.
Jadi ukurannya adalah apakah sudah ada putusan yang inkrah atau belum.
Nah, kalau misalkan statusnya belum sampai sana, itu dalam Undang-Undang Pemilu Nomor 7 2017.
Yang bersangkutan masih berhak untuk menjadi bakal calon ya.
Bahkan sampai daftar calon tetap pun masih berhak.
Nah, persoalan kemudian apakah yang bersangkutan yang kena masalah hukum pidana itu mengundurkan diri.
Atau diganti oleh partainya, itu terserah dari partainya.
Karena KPU ini kan prinsipnya menerima pendaftaran bakal calon dari partai.
Belum ada informasi resmi kepada kami ya.
Yang kami anggap informasi resmi itu kalau ada kirim surat ya.
Sampai sekarang belum ada.